Ombudsman merilis temuan maladministrasi dalam penerbitan 62 sertifikat hak milik dan 14 sertifikat hak guna bangunan di Pulau Pari, Kepulauan Seribu oleh Badan Pertanahan Kota Administrasi Jakarta Utara.
Fakta ini didapat setelah ada laporan dari Forum Peduli Pulau Pari yang menilai ada upaya klaim dari PT Bumi Pari Asri terhadap sejumlah tanah milik warga.
Warga semakin khawatir saat Badan Pertanahan Jakarta Utara menerbitkan 62 sertifikat hak milik dan 14 sertifikat hak guna bangunan di kemudian hari.
Melalui sejumlah pemeriksaan terhadap pelapor atau terlapor dan pengecekan lapangan sebanyak dua kali, Ombudsman menilai kantor Badan Pertanahan Jakarta Utara telah melakukan maladministrasi karena telah menyalahgunakan prosedur dan mengabaikan kewajiban hukum.
Ombudsman mengeluarkan 8 tindakan korektif terhadap temuan ini.
Salah satunya adalah meminta kepala kantor wilayah.
BPN DKI Jakarta untuk membuat keputusan administratif terkait keabsahan proses pendaftaran tanah-tanah tersebut.